Dalam video ini terlihat 8 orang siswi yang beberapa di antaranya masih mengenakan seragam sekolah.
Tengah berpesta minuman keras.
Video tersebut disertai keterangan asal dan alamat sekolah mereka yang berada di Demak, Jawa Tengah.
Saat dikonfirmasi, Kola mengakui jika para siswi tersebut adalah anak didiknya.
Namun sekolah enggan berkomentar lebih lanjut karena sudah berkoordinasi dengan kepolisian.
Kami sudah menangani, sudah prosesnya sudah banyak ya.
Jadi mohon maaf kalau dari sekolah mungkin siapa pun yang ke sini kami sudah menyerahkan ke Polres untuk bisa. Yang pasti anu, Bu.
Dari hasil penyelidikan Polres Demak, pesta miras tersebut terjadi pada 4 September lalu.
Di salah satu kamar kos salah satu siswa usai tes semester ganjil berakhir.
Agar peristiwa tersebut tidak terulang, polisi sudah berkoordinasi dengan sekolah.
Dan melakukan pembinaan.
Sementara, siapa yang mengunggah video tersebut masih dalam penyelidikan.
Langkah-langkah yang sudah kita lakukan adalah berkoordinasi dengan pihak sekolahan.
Dan di kepala sekolah dan wakil ketua kepala sekolah bidang kesiswaan.
Dan kita dapatkan informasi bahwa langkah yang sudah diambil oleh sekolah.
Yaitu memanggil orang tuanya dan orang tuanya juga sudah membuat surat.
Kendati ada pelanggaran, sekolah dan kepolisian menjatuhkan sanksi yang mendidik.
Untuk memulihkan kondisi kejiwaannya, mereka kini tidak lagi belajar di kelas.
Melainkan di perpustakaan.
Indra Winardi, Demak, Jawa Tengah.